Presiden Joko Widodo meninjau perkembangan renovasi Masjid Istiqlal Selasa pagi.
Renovasi yang tengah berlangsung di Masjid Istiqlal telah mencapai tahap 90%.
Proses renovasi masjid ditargetkan selesai pada awal Juli mendatang.
Namun keputusan apakah langsung dibuka untuk umum pada bulan Juli akan diumumkan kemudian.
Jika dibuka untuk umum, protokol kesehatan akan diutamakan untuk mencegah penyebaran virus corona di ibu kota. Setelah.
Selesai akan dibuka. Belum kita putuskan. Tetapi tadi saya sudah mendapatkan informasi dari Prof. Nasaruddin, Bapak Imam Besar Masjid Istiqlal, bahwa direncanakan Masjid Istiqlal akan dibuka nanti pada bulan Juli.
Tetapi keputusannya ada nanti di Bapak Imam Besar Masjid Istiqlal.
Tentu saja juga mulai saat ini, tadi saya titip untuk disiapkan.
Protokol-protokol kesehatan, sehingga nanti pada saat kita melaksanakan sholat di Masjid Istiqlal ini, semuanya aman dari.
COVID.
Kita tahu bahwa penyebaran COVID sampai saat ini di tanah air memang belum semua.
Provinsi, wilayah bisa kita kendalikan.
Oleh sebab itu, pembukaan baik itu pembukaan untuk tempat ibadah, pembukaan untuk aktivitas ekonomi.
Pembukaan untuk sekolah semuanya melalui tahapan-tahapan yang ketat dengan melihat angka-angka kurva dari.
yang kita lakukan
Maupun dari RT-nya.
Semuanya memakai data-data keilmuan yang ketat.
Sehingga kita harapkan akan berjalan dari tahapan ke tahapan.
Dari sektor ke sektor, dari provinsi ke provinsi.
Sesuai dengan angka-angka yang tadi saya sampaikan.